Bupati Padang Pariaman yang juga bakal calon wakil gubernur Sumbar Ali Mughni positif terinfeksi COVID-19.
Ali Mukti diduga terpapar COVID-19 saat melakukan perjalanan dinas keluar provinsi.
Dalam keterangannya, Ali Mukni sudah melakukan isolasi mandiri sejak Jumat lalu.
Rencananya dia akan melakukan screening ke rumah sakit untuk pengecekan kondisi klinis.
Untuk mengetahui apakah akan diisolasi mandiri atau dirawat secara intensif di rumah sakit.
Saya Dr. Haji Mukni, Bupati Kabupaten Padang Pariaman.
Berdasarkan hasil daripada gugus tugas Provinsi Sumatera Barat.
Kita dinyatakan positif COVID.
Sekarang kita dalam keadaan sehat walafiat dan kita sudah melakukan isolasi mandiri.
Mulai hari Jumat kemarin sampai detik ini.
Sementara itu, penambahan kasus positif COVID-19 terus meningkat di Kota Batam.
Riau beberapa hari terakhir.
Tercatat 17 orang positif terjangkit virus COVID-19.
Dari 17 orang itu, dua di antaranya merupakan tenaga medis.
Yang bertugas di daerah Tiban, Kecamatan Sekupang.
Tim Satgas pun langsung bertindak melakukan antisipasi penyebaran virus.
Dengan cara pemeriksaan seluruh tenaga medis yang bekerja di puskesmas tersebut.
Meski begitu, pelayanan Puskesmas Tiban tetap membuka pelayanan khusus.
Bagi masyarakat Kecamatan Sekupang, Batam.
Kepala Dinas Pemko Batam Didi Kusmarjadi menegaskan.
Meski yang positif terjangkit COVID-19 hanya 2 orang.
Namun dia menyarankan agar tenaga medis.
Yang terpapar cukup menjalani isolasi.
Demi memutus penyebaran virus COVID-19.